Berakhirnya libur Lebaran, situasi lalu lintas Jakarta di Jalan Letjen MT Haryono dan tol dalam kota pada Selasa pagi kembali padat.
Bahkan kontraflow diberlakukan di tol dalam kota.
Sementara itu di Jalan MT Haryono, pengendara sepeda motor yang tak sabar menunggu kemacetan menerobos jalur pejalan kaki.
Tadi sama perjalanan dari rumah sih belum, ternyata pas di arteri tadi, RT Haryono, udah mulai macet, Mas.
Macetnya parah, Bang.
Parah banget, ada 10 menitan lah. Jalannya pelan banget.
Kemacetan panjang juga terlihat di ruas Jalan Salemba Raya, Senen, Jakarta Pusat pada Selasa pagi.
Kemacetan lalu lintas mengular dari arah Jalan Pramuka hingga Jalan Matraman Raya.
Pengemudi yang tidak sabar bahkan nekat menerobos jalur bus Transjakarta.
Kondisi sejumlah titik ruas jalan yang mengalami kemacetan dikeluhkan.
Oleh para pengendara.
Mereka pun harus menempuh waktu cukup lama untuk mencapai tujuan.
Kemacetan parah pada Selasa pagi juga terjadi di Kota Seribu Angkot, Bogor, Jawa Barat.
Imbas penutupan jembatan Otista.
Ribuan kendaraan dari arah Jalan Pajajaran terjebak kemacetan.
Akibatnya banyak warga yang terpaksa berjalan kaki untuk mengantar anaknya ke sekolah.
Lewat Batu Tulis, Empang. Dari Empang saya langsung putar arah ke sini.
Ke Bangka kirain bisa nerobos sebentar ke sini, tapi nggak.
Otista. Katanya ada perbaikan jalan Otista ya?
Petugas menambah titik pengalihan arus untuk mengurangi kemacetan dampak penutupan Jembatan Otista.
Apa namanya, dari Harupat bisa tekuk kanan ke Amaris.
Pada jam-jam tertentu nanti kami akan alihkan ke arah.
Harupat ya, Taman Kencana.
Kemacetan parah ini imbas proyek pelebaran Jalan Otista di depan Kebun Raya Bogor yang rencananya ditutup selama 7 bulan.
Selain kemacetan parah, sejumlah pedagang kios di kawasan Pasar Bogor juga mengeluhkan sepi pengunjung dampak penutupan Jembatan Otista.
Tim Liputan, CNN Indonesia.